Dan kita sudah terhubung dengan dua rekan saya, Mutia Wiro Sastro di depan gedung DPR RI Jakarta dan Arta Bima di depan gedung DPRD Bandung.
Selamat malam teman-teman, saya ke Mutia terlebih dulu. Mutia saat ini di depan gedung DPR.
Unjuk rasa masih berlangsung sekalipun sudah melewati waktu yang biasanya ditetapkan oleh polisi.
Apa yang terjadi saat ini, Mutia?
Baik, Putri, saya langsung melaporkan dari depan gedung DPR Jakarta. Saya akan melaporkan situasi kali ini karena sempat tereskalasi beberapa kali, sejumlah kali, dan ini kali ini terlihat saya akan melihat kepada Anda, saya akan mempertunjukkan kepada Anda ini massa di depan gedung DPR yang terdiri dari mahasiswa dari sekitar 38 universitas. Anda bisa lihat itu di depan gedung DPR adalah partisi untuk menuju ke tol dalam kota.
Ternyata baru saja sebelum saya memulai live report kali ini, sejumlah mahasiswa merangsek ke dalam jalan tol.
Dan memberhentikan beberapa mobil ataupun kendaraan roda 4 yang berada di dalam tol.
Sebelumnya memang massa sudah datang dari pukul 14.30 dan juga sama seperti aksi 19 September lalu.
Masa kemudian menutup jalan di sekitaran gedung DPR Jakarta begitu, dari arah Senayan menuju ke Slipi.
Sehingga dari pukul 14.30.
Hingga saat ini masih belum dapat dilalui oleh kendaraan roda 4 ataupun jalur Transjakarta.
Yang pada tanggal 19 September sebagai bandingannya begitu tetap dibuka dan tetap bisa digunakan oleh para pengguna jalur.
Namun saat ini semuanya ditutup sampai akhirnya Anda bisa lihat merangsak ke jalanan sekitaran tol dalam kota.
Kemudian memang sebenarnya Putri, DPR sendiri telah menerima audiensi dari kembali lagi perwakilan dari mahasiswa.
Ada 58 perwakilan yang berada dari 38 universitas.
Sekali lagi saya akan menunjukkan kepada Anda di depan sana, di kamera Anda bisa melihat itu adalah mobil komando para perwakilan universitas.
Begitu yang tadi telah menyuarakan atau memberitahukan apa saja hasil yang didapatkan dari audiensi.
Jika kita menilik ke belakang, Putri, pada 19 September lalu mereka telah diterima audiensinya oleh Sekjen DPR RI Indra Iskandar.
Kemudian ada beberapa poin yang kemudian dihasilkan dari audiensi tersebut, yaitu salah satunya adalah janji bahwa Sekjen DPR Indra Iskandar.
Akan menyampaikan setiap aspirasi mahasiswa dan juga melibatkan dosen, akademisi, dan juga perwakilan mahasiswa sebagai representasi dari rakyat begitu.
Dalam setiap rancangan undang-undang atau revisi undang-undang begitu.
Namun ternyata kami mendapatkan informasi hasil dari audiensi adalah Sekjen DPR tidak menyampaikan.
Semua poin yang didapat dalam audiensi yang dilakukan pada 19 September dan juga tentunya Putri bisa diprediksi begitu ini sontak menyulut amarah juga dari para perwakilan audiensi yang berada di dalam gedung DPR yang tadi terima oleh fraksi Gerindra.
Kemudian ada juga poin-poin lainnya kenapa akhirnya hari ini datang lagi aksi pada tanggal 23 September ini, dikarenakan pada tanggal 24 September ini adalah
Eskalasi politik yang terjadi paling tidak tadinya diprediksikan pengesahan RUU KUHP dan juga RUU lainnya terlaksana pada tanggal 24 September.
Untuk itu pada tanggal 19 September mereka berjanji akan menelurkan masa yang lebih banyak lagi pada tanggal 23 September.
Ini sampai saat ini aksi masih tereskalasi begitu di depan gedung DPR. Masa sejenak masih beberapa melemparkan botol-botol air mineral begitu. Kemudian dari kendaraan taktis sendiri sudah bersiap, ada beberapa kendaraan taktis.
ini sampai saat ini aksi masih teres eskalasi begitu di depan gedung dpr masa sejenak masih beberapa

ini sampai saat ini aksi masih teres eskalasi begitu di depan gedung dpr masa sejenak masih beberapa

Air mata dan sebagainya. Sampai saat ini kami masih menunggu karena di mobil komando yang ada di depan gedung DPR ini berisi hanya sebagian saja dari 58 perwakilan yang tadinya masuk dari siang tadi diterima begitu oleh fraksi Gerindra.
Sehingga sampai saat ini para massa pun juga tidak akan bergeming, tidak akan keluar dari area ini tanpa semuanya seluruhnya bisa keluar dan juga memberitahukan apa saja hasil audiensi yang diberitahukan.

ini sampai saat ini aksi masih teres eskalasi begitu di depan gedung dpr masa sejenak masih beberapa

mengapotimi lagi biar kalian mendapat tahu apel penyimpanan hidup di jalo barat
Terjadi aksi yang dilakukan oleh ribuan mahasiswa untuk bentuk kekecewaan terhadap wakil rakyat akibat pengesahan beberapa RUU yang dinilai menindas rakyat dan mementingkan beberapa kelompok atau bagian saja. Di antaranya adalah Undang-Undang KPK, RUU KUHP, revisi Undang-Undang Pertanahan hingga RUU Pemasyarakatan yang tadi.
Perjuangan nantinya akan long march.
Menuju gedung DPRD Provinsi Jawa Barat.
Dan ini seingat saya, Putri,
Demo atau aksi yang dilakukan oleh
Mahasiswa ini dalam rentang 10 tahun.
Belum terjadi di Kota Bandung.
Beberapa demo atau aksi.
Yang melibatkan ratusan mahasiswa.
Atau ribuan mahasiswa mungkin terjadi.
Di tahun 98 atau
Sesudahnya. Tapi kemudian saya hari ini.
Baru sekali ini melihat.
Adanya aksi dari ribuan mahasiswa yang kemudian.
Turun ke jalan.
Memberikan aspirasi dari rakyat untuk.
Sebagai bentuk kekecewaan mereka.
Terhadap anggota atau wakil rakyat.
Yang ada di pemerintahan sebagai.
Ini kalau kita lihat berapa bulan ini.
Masyarakat dikejutkan dengan berbagai.
Istilahnya kalau mahasiswa tadi melihat.
Ada kejar tayang dari anggota DPRD.
Untuk mengesahkan rancangan undang-undang.
Yang dinilai sekali lagi.
Mengecewakan atau menindas.
Rakyat kecil. Nah, tadi Putri.
Situasi berjalan kondusif sejak pukul 11.
Menjelang sore hari ada beberapa.
Memicu adanya bentrok.
Baik secara fisik ataupun.
Kontak dengan para penjaga.
Atau kepolisian yang berada di depan.
Gedung DPRD Provinsi Jawa Barat.
Terjadi sekitar pukul
Sore hari, namun kemudian.
Kondusif, perlahan-lahan.
Sudah dimulai adanya komunikasi.
Antara kedua belah pihak artinya.
Mahasiswa melakukan aksi ini juga tadinya.
Ingin menduduki DPRD Provinsi Jawa Barat.
Untuk memberikan atau setidaknya.
Memberikan suara aspirasi.
Kepada wakil rakyat yang ada.
Di Provinsi Jawa Barat teruskan ke pemerintahan pusat.
6 atau 18 waktu Indonesia Barat.
Tidak ada perwakilan dari.
DPRD provinsi untuk menemui.
Mahasiswa yang ada.
Akhirnya mahasiswa juga melakukan.
Kekecewaan dengan memaksa masuk dan terjadilah.
Kalau Anda lihat di layar kaca mungkin.
Sekarang ada water cannon.
Yang tadi sempat dilepaskan oleh pihak kepolisian.
Untuk mencoba mendorong atau.
Memukul mahasiswa yang mencoba masuk.
Ke dalam gedung DPR. Dan ini Putri.
Bentrok ini yang terakhir.
Pukul 18 ini terjadi di
Sekitar 18.20 hingga pukul 7.
Memaksa mahasiswa yang.
Yang berjumlah saya pikir tadi.
Ada sekitar 2.000-an mahasiswa kemudian.
Mundur ke berbagai titik di daerah.
Jalan Trunojoyo dan tepat belakang saya.
Ada Gedung Sate, beberapa mahasiswa juga melarikan diri.
Ke sini untuk karena tadi.
Suasana sempat chaos, mahasiswa juga sempat.
Atau kon yang digunakan untuk.
Memblokade jalan ketika.
Aksi berlangsung. Namun kemudian.
Para petugas berhasil.
Memberikan pukulan mundur.
Mahasiswa akhirnya terbelah, pecah.
Dan akhirnya saat ini kondisinya sudah.
Mulai aman dan.
Mahasiswa sudah tidak terlihat.
Kemudian di depan gedung DPRD Provinsi.
Jawa Barat, Putri. Baik, baik.
Arta Bima, terima kasih dari Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya ada Mutia Wiro Sastro di depan.